Kita kalau bahasa Jawanya yang Bang Ruhut paham sekali bahasa Jawa, kita akan belejeti lah beberapa kritik-kritik Pak Prabowo yang tadi kalau kata Mas Ferry ya itu kritik biasa aja lah, nggak usah terlalu apa namanya gimana nanggepinnya.
Tapi Bang Ruhut bilang, oh ini sudah masuk ke arah genderuwo dan ketakutan. Kita akan lihat yuk, dengarkan bersama-sama apa saja sih kritikan-kritikan calon Presiden Prabowo Subianto belakangan ini yang sampai mungkin membuat Bang Ruhut agak senewan belakangan.
Banyak elit-elitnya itu, banyak laganya.
Orang Medan bilang banyak laganya.
Banyak laganya dan banyak nipunya.
Di Indonesia orang tambah pinter.
Kadang-kadang tambah pinter bohong.
Tambah pinter nyuri.
Kita sudah kenyang dengan dibohongi terus.
Nah, itu maksudnya apa tuh, Mas Ferry?
Macam.
Ya kan memang ada.
Kalau Pak Prabowo kan menyatakan sesuatu.
Itu kan ada.
Ada buku Paradoks Indonesia.
Beliau menyampaikan berkali kali.
sejak dua ribu empat belas sejak dua ribu sembilan belas
Itu siapa yang disindir sama Pak Bowo?
Sumber daya kita yang kemudian keluar.
Karena kita lupa membangun.
Industri yang berbasis nilai tambah.
Kalau kita bangun industri nilai tambah tersebut.
sehingga kita lupa membangun sumber daya yang kita pakai
Miliki itu bisa dinikmati oleh kita.
Itu kan sesuatu yang sebenarnya.
Baik untuk disampaikan.
Kalau orang yang faham tentang.
Menurut saya ya harusnya ngerti.
Bahwa ini sebenarnya.
Menjadi tugas kita semua untuk.
Sekarang jangan membiarkan.
Kalau ada sumber daya strategis kita.
Dalam bentuk yang sifatnya.
Bahan mentah. Sebaiknya kita sama-sama.
Kan bagus kalau misalnya.
Pak Ruhut. Waduh, kalau gitu memang baik.
Kalau sekarang kita harus membangun.
Industri yang berbasis.
Itu kan konteks ini sekali ya.
Sangat substantif gitu bahwa.
Isu ekonomi yang selalu kita.
Menjadi concern kita bahwa.
Penyediaan lapangan pekerjaan, penyediaan.
Harga-harga yang terjangkau itu juga.
Merupakan satu rangkaian tentang.
Tapi kondisi faktanya seperti yang diungkapkan Pak Bowo tadi.
Elit-elit pencuri sekarang lagi.
Ya kan yang melakukan itu kan elit dong.
Elit sekarang atau elit dulu atau?
Pak Prabowo juga menyebutnya.
Bukan elit yang sekarang juga kok.
Bahwa elit itu yang.
Kemudian punya kekuasaan.
Apakah di birokrasi?
Apakah di aparatur keamanan.
Apakah di perbankan.
Yang kemudian membiarkan.
Tidak terjadinya satu.
Keinginan untuk membangun.
Industri yang berbasis. Kan kira-kira.
Kalau kemudian apa itu disampaikan.
Terus dibalas bahwa.
Belum dibalas, belum dibalas.
Kita tunggu Bang Ruhut balas ya.
Mbak Lucy gimana melihat tadi itu?
Kan sambil santai.
Iya, santai. Pak Prabowo juga Kita bahas satu-satu gimana gimana gimana.
Secara substansi deh.
Kita bahas satu-satu. Pertama yang kita bahas.
Ferry. Memang terima kasih.
Bapak berhasil mengatakan.
Ada politisi genderuwo.
Bahkan ada.
Yang.
Lihat Ferry tadi.
Cobalah kalau pendukung Pak Prabowo.
Kayak Ferry tutur katanya.
Ini nggak masuk genderuwo-genderuwo ya?
Dulu genderuwo, dulu Sontoloyo.
Tapi sekarang, aduh, nikmat sekali.
Kalau aku anak gadis pun.
Lihat Ferry ngomong, aku pun jatuh cinta. Bukan.
Soalnya elektabilitasnya kita naik.
Terus, ya Tapi substansi tadi benar nggak? Dari mana?
Curi. Masih jauh ya.
Oh, sekarang ini yang Iya, yang tadi komentari.
Marah-marah.
Ini sekarang kan tadi lihat marah-marah kan?
Kepada partai koalisi dia.
Gak ngerti, gak ngerti.
Aku takut jangan-jangan dia marah.
Habisnya lu sih baru bulan Maret mau mulai kampanye.
Jadi aku mau bilang ya.
Ini kayaknya kawan koalisinya yang dia marahin.
Pantas Andi Arief marah-marah.
Bang, kamera abang situ tuh. Jangan.
Jangan, jangan, jangan.
Jadi maksudnya itu nyindir Pak SBY bukan nyindir.
Tapi kan kau juga merasa.
Bingung untuk menjelaskan. Coba, Jadi sebenarnya Jadi keluar konteks, keluar konteks tuh ya.
Siapa yang kepala negara, siapa yang pejabat waktu berkuasa. Situ kameranya.
Kau tadi udah nyebut namanya.
Aku nggak pernah bilang namanya.
Kau udah bilang semua orang tahu siapa.
Nggak salah kan tim.
Mulai deklarasi damai, mulailah bekerja.
Jangan baru bulan Maret.
Kan ini yang aku lihat.
Tahu yang dimaksud, saya tahu yang dimaksud beliau.
Jadi sebenarnya kita di Badan Pemenangan Nasional tadi acara deklarasi pun semua partai koalisi hadir.
Kemudian kita juga apa namanya.
Sudah pertemuan sekjen-sekjen partai koalisi hadir.
Kemudian melakukan langkah-langkah.
Kalau kemudian ada apa, menurut saya wajar kalau setiap partai politik pada pilpres dan pileg yang besok nanti dilakukan secara bersamaan.
Itu mereka punya concern terhadap kepentingan partai politiknya masing masing.
Tetapi menurut saya kompleksitas masalah yang terjadi di antara koalisi partai politik, menurut saya yang lebih kompleks justru terjadi di kubunya Pak Jokowi, Pak Maruf Amin.
Lebih gawat kondisinya. Aja.
Pernah kita justru melihat Pak, misalnya Pak Kiai Maruf Amin sama Nasdem atau PSI.
Karena nggak pernah ada.
Ini berusaha, Pak Ruhut ini berusaha untuk ngintrik, kemudian terjadi perpecahan.
Beliau ini sekarang dan kubunya dan Pak Jokowi sebenarnya juga nadanya tuh pengen membuat kita yang sekarang dalam keadaan solid.
Justru dalam posisi yang berdasarkan hasil survei kami sekarang elektabilitasnya trennya.
Menurut saya memang agak sulit.